Peringatan dari FAO mengenai krisis pangan dunia.
Oleh sebab itu,
Urusan yang berkaitan dengan musim kemarau betul-betul harus kita hitung.
Karena berdasarkan prediksi dari BMKG,
Persen wilayah-wilayah yang masuk zona musim ke depan.
Akan mengalami kemarau yang lebih kering dari biasanya.
Oleh sebab itu,
Antisipasi, mitigasi harus betul-betul disiapkan.
Sehingga ketersediaan dan stabilitas harga bahan pangan tidak terganggu.
Ada beberapa hal yang ingin saya tekankan.
Yang pertama, ketersediaan air di daerah sentra-sentra produksi pertanian.
Ini merupakan kunci.
Oleh sebab itu, ini harus disiapkan dari sekarang.
Mulai dari penyimpanan air hujan.
Kemudian memenuhi danau, waduk, embung, kolam retensi.
Dan penyimpanan air buatan lainnya.
Yang kedua, percepatan musim tanam.
Ini kita harus manfaatkan curah hujan yang masih ada saat ini.
Harus dipastikan bahwa petani tetap berproduksi.
Harus tetap bertanam dengan menerapkan protokol kesehatan.
Oleh sebab itu, ketersediaan sarana-sarana produksi pertanian.
Berkaitan dengan bibit pupuk.
Harus betul-betul ada dan harganya terjangkau.
Kemudian kemarin juga sudah dibicarakan mengenai stimulus ekonomi untuk petani.
Ini agar nanti juga dipertajam lagi.
Mengenai manajemen pengelolaan stok.
Untuk kebutuhan pokok, untuk bahan-bahan pokok.
Hitung-hitungannya betul-betul harus detail.
Bulog tetap harus membeli gabah dari petani.
Sehingga harga di petani menjadi lebih baik.